Diego, aku mohon Diego sekali aja Diego.
Diego, aku mohon.
Tunggu, tunggu. Itu suara Mona.
Kayaknya suara Mona berasal dari rumah itu deh.
Diego, aku mohon.
Gue yakin banget itu suara Mona.
Iya lo bener, itu suara Mona.
Tadi taksi mereka berhenti di mana ya?
Gue juga gak tahu, gue gak ngeliat.
Yaudah gini aja ya. Gue ikutin kata-kata lo.
Kita cari tahu keluarga sekitar. Mungkin mereka tahu.
Sabar, sabar ya. Kamu nggak boleh masuk, kamu belum boleh ketemu sama bayi itu.
Aku gak bisa kayak gini, aku harus gendong anak itu.
Iya, nanti. Suatu saat nanti kamu boleh gendong bayi itu.
Gak bisa, aku maunya sekarang, Diego.
Gak bisa sekarang. Kalau sekarang, nanti kamu gak akan fokus sama apa yang harus kamu lakuin sekarang.
Ingat, kita ngerubah Putri itu jadi Mona. Tujuannya itu adalah balas dendam ke Raja.
Karena dia udah nyakitin kamu, dia udah ngecewain kamu. Paham?
Bukan kayak gitu, Diego. Aku cuma pengen mastiin perasaan aku kayak gimana.
Kalau misalkan dia anak aku pasti bakal tahu.
Boleh aja kamu gendong bayi itu. Yang kamu harus tahu, ada syaratnya.
Syaratnya, kamu harus turutin semua perintah aku dan Tante Andis.
Atau selamanya kamu gak akan pernah ketemu sama bayi itu.
Tapi aku masih belum percaya kalau bayi itu anak aku sebelum aku gendong.
Ya terserah kamu sih, ya terserah kamu. Semuanya aku balikin ke tangan kamu, oke?
Kalau kamu nggak mau nurutin semua perintah aku dan Tante Andis, aku bakal bikin bayi itu ya nggak akan pernah kenal sama kedua orang tuanya.
Kurang ajar banget deh kamu, Diego.
Aku yang udah mengandung berbulan-bulan kalau misalkan dia tuh anak aku.
Kamu gak punya hak, Diego.
Kamu gak boleh kayak gitu.
Aku pengen ketemu sama anak aku sekarang.
Syaratnya itu masih sama.

Kamu harus nurut sama aku dan Tante Andis. Setelah itu kamu boleh gendong bayi itu.
Aku mohon sama kamu, tolong, aku pengen gendong anak itu sebentar aja.
Aku cuma butuh sebentar.
Ya, aku juga butuh kamu balas dendam ke Raja udah sekali.
Setelah itu selesai.
Diego.
Aku mohon Diego sekali aja, Diego. Diego, aku mohon.
Sama, aku juga mohon sakitin Raja.
Kayaknya suara Mona berasal dari rumah itu deh.
Wah, gue yakin banget itu suara Mona.
Iya lo bener, itu suara Mona.
Wak, gue yakin di rumah itu.
Suara Mona dari situ.
Mas, sebentar, sebentar. Ada apa ini?
Ada yang bisa saya bantu?
Pak, kami berdua cari seorang namanya Mona.
Saya yakin suaranya saya dengar dari rumah itu, Pak.
Iya, Pak, tolong izin kami masuk aja.
Sebentar aja, Pak. Kita harus ketemu sama dia.
Mohon maaf, Mas. Selain penghuni rumah ini,
Nggak ada yang boleh masuk.
Pak, sebentar aja, saya mau mastiin.
Kalau memang bukan orang yang saya cari, saya pergi dari sini.
Kalau mas-mas ini masuk, saya bisa diomelin sama majikan saya, Mas.
Enggak, saya harus masuk, Pak.
Pak, saya harus masuk, Pak.
pak pak pak
Raja mau dibawa ke sini.
Ini pasti mereka ngikutin gue sama Mona.
Apa kata Raja ya? Kalau dia tahu.
Bayi kami ternyata selamat.
Tapi enggak, aku nggak percaya.
Itu pasti cuma akal-akalan Diego aja.
Dan bayi itu pasti bukan anak kandung aku.
Anak aku sama Raja.
Pasti udah meninggal waktu dilahirkan.
Bu, kayaknya ada yang ngikutin taksi kita deh.
Masa sih, Pak?
Biarin aja, Pak.
Iya, benar juga.
Itu Citra sama Lemos.
Kelihatannya ada di dalam taksi di belakang.
Citra, kamu mau tahu apa sih?
Oke kalau gitu.
Aku akan kasih pertunjukan gratis buat kamu.
seperti saya sekarang
Roy. Permisi. Assalamualaikum, Roy.
Dia itu ke rumahnya Raja.
Karena dia mau ketemuan sama Mas Roy itu, Pak.
Kamu jangan keburu emosi dulu.
Yang tenang ya.
Kamu tahu kan Raja sekarang tinggal di rumah aku.
Nah, aku mau ngebahas soal kepindahan dia itu.
Itu juga aku keberatan.
Itu yang bikin Clara jadi makin marah.
Takutnya nanti Clara jadi nyalahin kamu.
Aku kenapa ya nih perutnya?
kejadian sudah diurus creator di bulanan ini
Raja sama Dewa datang ke sini.
Dengerin aku ya. Kalau sampai kamu berani bocorin soal ini ke Raja atau Dewa, ya?
Aku gak bakal segen-segen nyakitin bayi itu, ngerti?
Kalau bayi itu anak aku, Diego.